Ajang fashion show tak harus di atas catwalk. Trotoar pun bisa disulap menjadi tempat menarik bagi para model untuk memamerkan busana.
Seperti yang dilakukan 5 model cantik di Surabaya yang memperagakan busana kebaya untuk menyambut datangnya Hari Kartini.
Berikut liputannya untuk Anda.
Trotoar di depan sebuah pusat perbelanjaan di Jalan Ahmad Yani, Surabaya ini Selasa siang nampak berbeda.
Area yang biasa digunakan masyarakat untuk berjalan kaki hari ini mendadak berubah fungsi menjadi catwalk 5 model yang berlenggak lenggok memamerkan busananya.
Tak pelak, aksi mereka dengan berbalut kebaya tradisional modern ini.
Menjadi pusat perhatian para pengguna jalan maupun pengunjung mal.
Banyak masyarakat yang akhirnya berhenti menonton fashion on the street dan mengabadikannya lewat kamera ponsel.
Kegiatan yang digelar bertajuk Eksotika Kebaya ini merupakan acara tahunan dalam rangka memperingati Hari Kartini.
Dalam fashion show ini, para model menampilkan karya dari para desainer terkemuka di Indonesia.
Salah satu busana kebaya yang menjadi pusat perhatian adalah busana karya desainer Maya Raisa.
Frozen mint atau biru laut ini bertaburkan payet dan ornamen kaca sehingga nampak glamor dan elegan.
Busana ini memadukan konsep modern dan tradisional dengan gaya busana mekar dan bergelombang.
Saya terinspirasi dari ngeliat-ngeliat laut, warna-warna cantik-cantik. Sekarang ini kan memang orang-orang kebanyakan mintanya adalah yang pastel-pastel.
Gitu loh. Jadi saya mengikuti tren sih.
Sementara bagi para model, memeragakan busana kebaya di trotoar kali ini merupakan pengalaman baru.
Panjangnya busana dan tiupan angin kencang membawa sensasi berbeda.
Fashion show kebaya di trotoar saat ini digelar selain memperingati Hari Kartini.
Juga untuk menunjukkan pedestrian kota Surabaya yang luas, bersih, dan nyaman bagi pejalan kaki.